Misteri hilangnya bayi perempuan berusia 3 bulan bernama Mazaya Keira Elnaura terungkap sudah.
Naura, anak dari pasangan muda Dinda Putri Fitriani dan Muhammad Soleh Ika Saputra.
Ditemukan warga dalam kondisi tak bernyawa di dalam kantong plastik di pinggir sungai.
Kasat Reskrim Polres Pati Kompol Ongkoseno Gandiarso Sukahar mengatakan,
Bahwa bayi yang hilang dan sempat viral tersebut diduga dibuang oleh ayah kandungnya sendiri.
Diketahui pelaku membawa jasad korban dengan dibungkus plastik hitam.
Dan dimasukkan di jok motor.
Jasad korban kemudian dibuang pelaku di Kali Ampo saat berkeliling untuk menidurkan anak pertama.
Apa katanya.
Emosi karena kedua anak itu pada rewel.
Tempat saya itu gini loh, caranya menangis itu gimana. Terus langsung saya inisiatif itu mau menyekap anak saya yang tawuran itu, hingga tidak bernafas.
Tim Reskrim Polresta Pati telah menangkap tersangka Muhammad Soleh Ika Saputra.
Dan kini memeriksa secara intensif.
Sedang jenazah korban sudah dievakuasi dan dibawa ke rumah duka.
Sementara itu Mustafa, ayah tersangka atau kakek korban,
Hingga kini masih terpukul dan tidak percaya.
Dirinya masih tak menyangka anaknya tega bertindak keji kepada darah dagingnya sendiri.
Terkait perbuatan anaknya yang di luar nalar.
dirinya masih tidak menyangka
Menyerahkan segala proses hukum kepada pihak kepolisian.
Tidak ada sedikit pun kecurigaan.
Jadi kita tiba-tiba seperti itu.
Tidak ada sedikit pun keluarga ini curiga terjadinya seperti itu.
Sebelumnya viral terkait bayi berusia 3 bulan.
Anak pasutri warga Kauman, Kelurahan Pati Kidul, Pati.
Senin siang dilaporkan hilang saat tertidur di dalam kamar.
Dengan kondisi kedua.

kedua orang tua tidak di rumah
Tim Liputan CNN Indonesia.